Maksud mama apa sih? Ah.
Nah, ketahuan ya.
Dia begitu cute dan romantis loh, Ma.
Anak mama lagi jatuh cinta.
Jujur aja sama Mama jatuh cinta kan, Ma?
Ah, mukanya kelihatan merah.
pair satu selesai

biar orang tinggal weird
di mana dusun
kaca dulu pakai kaca yang gede
kan diri lu nur
diri lu nur

kita tari malam nih

nanti di situ ada tangga

Lihat aja.
Tahun ini Dirly pasti.
Ke pelukan gue. Pindah dari mana nih? Pak, permisi, boleh nanya kalau ruang administrasi di mana ya? Oh, Nandi, kamu
Aja, terus ketemu ruang OSIS, belok.
Siapa sih? Kayak yang nyanyi sama Dirly. Dirly? Iya, dia tuh yang nyanyi sama
Jangan kegeeran ya, asal lo tahu aja.
Cowok yang lo nyanyi di pesta itu cowok gue.
Jadi kalau lo nggak pengen nasib lo berakhir.
Tragis di sekolah ini, lu jangan macam-macam.
Apaan sih lo?
Sembarang lagi main nyolot aja.
Salah alamat lu.
Lagian gue juga nggak tahu cowok siapa yang lo maksud.
Cowok lu atau lu berharap itu cowok lu?
Lo jangan macem-macem.
Ya ampun, sabar.
Maaf ya, gue gak sengaja.
Bukan salah lo kok.
Lagian menurut ramalan yang gue baca hari ini,
Emang akan ada terjadi seperti itu.
Gue malam Minggu nggak ada acara kok.
Menurut ramalan yang gue baca sekarang ini,
Gue akan bertabrakan sama orang yang gak gue kenal.
Terus gue akan berhubungan panjang.
Ya, gue sih berharap gue tabrakan sama kakak kelas gue yang jago main gitar.
Gak apa-apa deh.
Tapi bener kan?
Kenalan nggak ya?
Kenangan nggak ya?
Nama gue Farah.
Lo pasti anak baru yang Bu Monica bilang kemarin kan?
Hah, tadi nama lu siapa?
Wah, pasti lo sekelas sama gue.
Ayo, gue tunjukin di mana kelasnya.
lo anak baru kan

ya iyalah gue gak pernah liat lo

ya iyalah gue gak pernah liat lo

Nafas gue hari ini nggak bau.
Lu tuh keren.
Sempurna kali, men.
Selamat pagi, anak-anak.
selamat pagi ibu
Saya adalah guru IPA kalian.
Oke, langsung aja saya akan menjelaskan mengenai cloning.
Istilah klon baru pertama kali diketemukan oleh JBS Haldane pada tahun
ibu apa kabar
63.
Tiga.
Pilih.
ibu apa kabar
ibu apa kabar
ibu apa kabar
Di
Pilih.
Woi, Uban.
Ya.
Bu.
ibu apa kabar
jadi mana barangan
itu bukan mph
apakah pertanyaan anda seperti mana
Ini hari pertama sekolah.
Baik, sekarang saya akan lanjutkan.
Cloning sebenarnya bukanlah teknologi yang terlalu mengejutkan.
Alami sendiri telah lama memberikan tanda-tanda adanya cloning.
Selanjutnya dilakukan uji coba pada tikus, sapi, babi, kera, dan kucing.
Bahwa bayi F, manusia pertama yang lahir. Lo tuh harus jauh-jauh dari cowok itu.
Cakep banget tuh cewek.
Dia kan kalau nggak salah yang waktu itu datang di acara tahun baru kan?
Dia bisa main basket gak?
Menurut gue, dia itu cewek yang menarik.
Gue kasih tau ya sama lo.
Jauh-jauh deh dari dia.
Kalau deket-deket dia, ketiban siang.
Kira-kira dia mau nggak ya masuk tim basket kita?
Tapi masalahnya dia tahu main basket apa enggak?
tanya kalau dia bisa main basket apa enggak gimana sih
Belbu, istirahat, istirahat.
waktunya istirahat harus dibagi buat lo
Istirahat ya kan, Bu?
Yaudah, kalian boleh istirahat.
Kok kayak ada bau-bau nggak enak gimana gitu deh.
Iya, ih, Banget tau gak lo? Sini ya. Kayaknya ada yang lagi desperate banget nih.
Dan gue rasa kayaknya dari makhluk yang paling menjijikan.
Tau gak lo? Oh ya, asal lo tahu ya, ada yang lebih parah.
Dia itu berharap bisa dapetin Dirli dengan mudah.